Pemerintah menargetkan vaksinasi COVID-19 dilakukan pada 107 juta orang berusia antara 18 sampai 59 tahun.
Dari jumlah target penerima vaksinasi, hanya 30% di antaranya yang akan mendapatkan vaksin tanpa dipungut biaya.
Sedangkan 70% lainnya atau 75 juta orang diharap melakukan vaksinasi dengan biaya sendiri.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 dari Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi, berharap pihak swasta membantu pembiayaan vaksinasi. Skema mandiri ini sebenarnya lebih pada kita mendorong perusahaan untuk bisa memberikan vaksin kepada

Memberikan pelayanan kesehatan gratis bagi seluruh rakyat Indonesia.
Selain itu, vaksin berbayar akan menyurutkan minat masyarakat.
Padahal vaksin erat kaitannya dengan kekebalan kelompok.
Untuk mencapai itu, sekitar 80% populasi harus divaksin.
Satu lagi, semua program eradikasi, eliminasi penyakit menular, itu nggak ada yang harus bayar.
Polio lebih dari 50 tahun berhasil di apa namanya di.
Bukan bayar itu.
Itu di patungan nih.
Dunia ini patungan untuk menghapus polio itu.
Dan smallpox yang 200 tahun kita bisa baru hilangkan itu juga sama.
Jadi sekali lagi jangankan berbayar ya, dengan
Dengan gratis sekalipun, kita ini bukan belum ada jaminan loh keberhasilan herd immunity.
Anggota Komisi 9 DPR, Saleh Daulay,
Menurutnya, pemerintah perlu didorong untuk menggratiskan vaksin COVID-19.
Nah, kalau ini kita bandingkan dengan masyarakat kita yang menerima kartu BPJS Kesehatan gratis.
Itu jumlahnya besar.
Itu kan mencapai sampai 107 juta orang.
Nah, sementara ini kan hanya 32 juta yang ditanggung oleh negara.
Nah, karena itu menurut kita ini sebetulnya pemerintah harus mikirkan juga ini.
vaksinasi diperkirakan dimulai pada tahun dua ribu dua puluh
Februari 2021 setelah Badan Pengawas Obat dan Makanan menerbitkan izin penggunaan darurat.
Reza Ramadan, Fajar Indrajaya, Jakarta.